Olahraga. Bagi sebagian orang, aktivitas fisik yang satu ini dilakukan bukan semata-mata untuk
Tujuan kesehatan saja, melainkan sebagai hal menyenangkan, bahkan jadi hobi tersendiri.
Sayangnya banyak yang akhirnya terlupa bahwa tubuh memiliki batas tersendiri dan bisa berakibat fatal.
Seperti yang dialami aktor Ashraf Sinclair. Aktor sekaligus suami penyanyi Bunga Citra Lestari ini.
Meninggal di usia 40 tahun dalam kondisi tidur akibat serangan jantung pada Februari 2020 silam.
Sehari sebelum kejadian, Asraf diketahui baru saja kembali dari New York usai liburan bersama.
Keluarga. Di hari kejadian, ia pun langsung padat beraktivitas, mulai dari sibuk meeting hingga
Menjalani olahraga CrossFit.
Pada malam harinya. Kasus serupa juga menimpa legenda bulu tangkis Markis Kido. Atlet 36 tahun.
Ini meninggal pada Juni 2021 silam akibat serangan jantung saat berlatih badminton di Gor Petrolin.
Tangerang. Diketahui peraih emas di Olimpiade Beijing 2008 ini memiliki riwayat darah tinggi.
Yang memang erat kaitannya dengan pemicu serangan jantung. Hipertensi ini jugalah yang membuat Kido.
Tak bisa mengikuti kejuaraan dunia 2009.
Dan yang baru-baru ini, seorang peserta kategori pelari veteran meninggal saat mengikuti
Lomba maraton 10K di Balikpapan, Kalimantan Timur pada Minggu 4 September lalu. Diduga ia terkena
Serangan jantung dan meninggal saat perjalanan ke rumah sakit. Akhir-akhir ini pamer heart rate.
Alias jumlah degup jantung per menit saat olahraga sempat menjadi tren di media sosial.
Tanpa disadari, tren ini sangat berbahaya karena degup jantung berlebih bisa fatal akibatnya.
Lantas, bagaimana para penghobi olahraga melihat tren ini?
Nah, kalau mereka udah fitness level udah bagus, udah di atas rata-rata, itu wajar-wajar aja.
Karena itu selain buat ngebakar lemak juga untuk meningkatin performance gitu.
Menurut aku sendiri fine-fine aja ya kalau misalnya mau bakar lemak, mungkin untuk kesehatannya juga.
Cuman menurut aku mungkin harus di balance lagi.
Angga.
Semakin tinggi heart rate yang didapat.
Semakin baik memang tidak.
Sepenuhnya salah. Untuk membakar lemak.
Kita memang harus mencapai heart rate atau

Level tertentu atau sering disebut fat burn zone. Tapi tetap harus
Diingat, degup jantung yang berlebih akan sangat berbahaya dan memicu kematian.
Artinya kondisi kita.
Seperti apa tentang.
Kondisi kebugaran kita seperti apa.
Tapi ketika seseorang yang belum terlatih atau bahkan belum pernah olahraga sama sekali.
Saya rasa harus memulai dengan intensitas yang ringan terlebih dahulu sampai dengan intensitas yang sedang.
Praktisi kebugaran Gwendolyn menyebut.
Untuk bisa mencapai tujuan dari olahraga yang dilakukan, kita sebaiknya mematok target yang realistis.
Hal ini dapat membantu kita mencapai goal yang lebih pasti tanpa membahayakan nyawa.
Selain itu, asupan kalori dengan gizi seimbang serta istirahat cukup juga wajib diperhatikan.
Biasanya kalau orang mau olahraga biasanya ada motivasinya, ada tujuannya.
Nah, tujuannya itu harus realistis gitu. Yang apa ya, bikin target yang mudah dulu buat diri kamu.
Jangan jadi ada challenge buat kamu.
Kalau itu kamu udah bisa capai,
Oh, kamu jadi termotivasi, naikin lagi baru sedikit lagi.
Dalam menjaga kesehatan tubuh, ada satu hal yang paling penting, yaitu konsisten dan bersabar.
Karena sesungguhnya tubuh adalah wujud mental seseorang yang terbentuk melalui jalan yang panjang.
Tim Liputan CNN Indonesia.